Informasi pertama dengan informasi terkini dari kasus mutilasi yang ada di Tangerang, Banten ini, terduga pelaku mutilasi bernama Agus akhirnya berhasil ditangkap di Surabaya, Jawa Timur.
Setelah satu pekan buron, Agus ditangkap di sebuah rumah makan Padang di Surabaya, Jawa Timur.
Tim gabungan dari Polda Metro Jaya, Polresta Tangerang, dan Polsek Cikupa berhasil menangkap Agus, terduga pelaku mutilasi wanita hamil di Cikupa, Tangerang.
Pelaku yang sedang bersembunyi di sebuah rumah makan Padang di Surabaya itu sempat menangis saat petugas menangkapnya.
Ya, selanjutnya Agus akan dibawa ke ibu kota untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut lagi.
Sebelumnya Agus melarikan diri sekitar satu pekan dan setelah penemuan jenazah Nur Atika, istri sirinya yang tengah hamil 7 bulan di rumah kontrakan di Desa Telagasari Cikupa, Tangerang, Banten.
Ya, yang jelas tersangka telah di tersangka pelaku mutilasi ya, atas nama Sumayadi alias Agus.
Telah ditangkap tadi malam oleh tim gabungan Ditreskrimum Polda Metro Jaya, Polres Kabupaten Tangerang, Polsek Cikupa, dan Polda Jatim, BK Polda Jatim.
Dan sekarang kami kembali bawa tersangka ke Jakarta untuk dilakukan pemeriksaan.
Nanti detailnya akan disampaikan di Polda Metro Jaya.